Halo, selamat malam. Dukungan relawan Jokowi masih menjadi misteri.
Meski musyawarah rakyat sudah gamblang menyebutkan rekomendasi.
Jokowi masih enggan menentukan sikap dukungan capres pada 2024 mendatang.
Puncak musrah akhirnya dijadikan Jokowi lagi-lagi.
Hanya panggung demonstratif kode-kode politik.
Sehari sebelumnya, tak kalah berapi-api di hadapan relawan.
Bakal Capres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo juga berorasi secara terpisah.
Apakah ini berarti suara relawan Jokowi akan terpecah?
Misteri dukungan relawan Jokowi bersama saya Rifana Pratiwi.
Akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Karena yang kita dengarkan adalah suara rakyat.
suara akar rumput
Suara.

Aku
Puncak Musyawarah Rakyat atau Musra Indonesia berlangsung 14 Mei 2023 di Istora Senayan, Jakarta.
Puncak Musra mengagendakan penyerahan nama-nama bakal calon presiden dan calon wakil presiden.
Hasil pilihan Musra se-Indonesia kepada Presiden Joko Widodo.
Yang hadir secara langsung.
Musra yang berlangsung sejak 28 Agustus 2022 ini.
Merupakan gabungan dari 18 organisasi relawan pendukung Jokowi.
Musra telah melakukan sejumlah diskusi terkait penjaringan capres dan cawapres.
Andi Gani, Ketua Dewan Pengarah Musra, menyebut sejumlah nama yang diusulkan kepada Jokowi.
Yaitu untuk capres adalah Ganjar Pranowo, Prabowo Subianto,
Dan Airlangga Hartarto.
Sedangkan untuk usulan nama-nama cawapres, yakni
Meski sudah secara gamblang disebutkan panitia Musra,
Namun tampaknya Jokowi masih mengulur waktu untuk menentukan sikapnya.
Terhadap nama-nama capres maupun cawapres yang dijaring Musra. Jadi kalau saya ngomong sekarang untuk A.
Itu yang namanya strategi ya itu.
Jangan tergesa-gesa, jangan gerusa-gerusu.
Jangan pengen cepet-cepetan, karena Belanda masih jauh.
Jokowi menyebut keputusan dikembalikan kepada masing-masing partai.
Namun ia berjanji akan membisiki dengan kuat partai-partai terkait nama capres dan cawapres.
Bagian saya untuk memberikan bisikan kuat.
Kepada partai-partai yang sekarang ini juga koalisinya belum selesai.
Rakyat kita, rakyat Indonesia butuh pemimpin yang tepat.
Butuh pemimpin yang benar.
Yang dekat dengan rakyat.
Nahkodanya itu harus nahkoda yang pemberani.
Berani mengambil risiko untuk kepentingan negara ini.
Untuk kepentingan bangsa ini.
Menanggapi pernyataan Jokowi itu, Ketua Umum Prabowo Mania,
Immanuel Ebenezer atau Noel menilai Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Sebagai sosok yang memenuhi kriteria pemimpin yang disampaikan Jokowi di puncak Musra itu.
Menurut Noel, kriteria berani dan tidak takut digugat negara lain ada dalam diri Prabowo.
Sementara itu sehari sebelumnya, bakal calon presiden dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Menghadiri acara halal bihalal dengan kelompok relawan Jokowi.
Di Hall Basket Senayan, Jakarta Pusat, Sabtu malam.
Di hadapan mereka, Ganjar mengingatkan para relawan.
Untuk selalu menjaga persatuan dalam menghadapi Pilpres 2024 mendatang.
Selain mewanti-wanti agar jangan sampai terpecah belah,
Akibat perbedaan pandangan politik saat 2024 mendatang.
Ganjar juga meminta para relawan dan pendukungnya.
Untuk menghindari isu SARA menjelang pesta demokrasi.
Ganjar Pranowo punya rasionalitas, punya data, punya fakta yang bisa ditafsirkan dengan cara-cara.
Akal sehat dengan nalar.
Dan budi pekerti yang baik.
Saya titip kepada Bapak Ibu teman-teman.
Nilai itu mesti kita bawa. Kita bisa berada.
Meski Ganjar menyebut kepada relawan terkait modal kuat yang diberikan Jokowi,
Namun acara relawan tersebut tidak dihadiri oleh Jokowi.
Padahal dalam acara itu turut dihadiri koordinator relawan pemenangan Ganjar Pranowo.
Pada Pilpres 2024 Ahmad Basarah yang dibentuk secara resmi oleh PDI Perjuangan.
Ketidakhadiran Jokowi dalam acara kelompok relawan yang mendukung Ganjar.
Memunculkan spekulasi bahwa Jokowi masih belum menentukan sikapnya.
Dan justru lebih memilih bicara di depan Musra.
Yang masih membuka kemungkinan dukungan.
Di antara tiga nama capres yang direkomendasikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Sekarang kita masuk ke segmen Electionpedia.
Karena ada beberapa hasil survei dari lembaga riset yang sudah dirilis.
Ini ada fresh from the oven, kita akan tunjukkan.
Ada beberapa lembaga riset yang sudah kita recap.
Ada dari Indikator Politik Indonesia 11 sampai 17 April 2021.
Yang pertama kita lihat.
Ini berarti sebelum pengumuman Ganjar Pranowo sebagai capres di deklarasi Batu Tulis ya.
Ini sebelum deklarasinya Ganjar, oke?
Kita lihat slide selanjutnya.
Ini pasca deklarasi batu tulis ataupun deklarasi PDI Perjuangan terhadap Ganjar Pranowo.
Bagaimana dengan survei yang ketiga?
Kita lihat ini yang paling baru, tampaknya baru dirilis tadi siang oleh salah satu lembaga.
Oh, ini masih tren dulu, tren dukungan capres 2 tahun terakhir.
Ini sudah di-recap oleh tim Litbang CNN Indonesia dari bulan Mei 2021 sampai Mei 2022.
2023 di 32,1%.
Selanjutnya Anies Baswedan.
Oke, survei slide sebelumnya.
Anies Baswedan berapa angkanya? Kita lihat bersama.
Kalau dilihat di sini trennya Saiful Muzani Research and Consulting, Ganjar Pranowo cenderung naik.
Kemudian Prabowo turun kemudian naik, sementara Anies Baswedan mengalami tren penurunan.
Survei yang terbaru ini adalah surveinya Carta Politika, baru dirilis tadi siang.
Kita akan lihat bersama bagaimana hasilnya.
Yang warna merah ini adalah Ganjar Pranowo, yang warna kuning adalah Prabowo Subianto.
Sementara yang warna biru adalah Anies Baswedan.
Bagaimana dengan Anies Baswedan yang warna biru kita lihat di sini.
Itu tadi tren elektabilitas capres yang sudah dipotret beberapa lembaga survei.
Dan apakah kemudian tren elektabilitas ini sama dengan pilihan dari musyawarah rakyat?
Ataupun musra relawan Presiden Jokowi yang kemarin baru saja digelar.
Tampaknya tidak ada nama Anies Baswedan, tapi ada nama Prabowo, Ganjar.
Dan juga Erlangga Hartarto.
Dan apakah kemudian suara relawan ini terpecah?
Nanti kita akan bahas dengan para narasumber saya yang ada di studio.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.

Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dukungan relawan Jokowi masih menjadi misteri.
Meski musyawarah rakyat sudah gamblang menyebutkan rekomendasi, Jokowi masih enggan menentukan sikap dukungan Capres 2024.
Puncak Musra akhirnya dijadikan Jokowi lagi-lagi hanya panggung demonstratif kode-kode politik.
Sehari sebelumnya tak kalah berapi-api di hadapan relawan.
Bakal Capres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo juga berorasi. Apakah ini
Berarti suara relawan Jokowi akan terpecah.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber di studio bergabung melalui sambungan virtual.
Juga nanti ada teman-teman mahasiswa. Saya perkenalkan satu-satu dulu narasumber saya dari yang paling ujung.
Direktur Eksekutif dari Indo Strategik, Mas Khoirul Umam. Selamat malam, Mas Umam.
Ada juga Ketua Relawan Prabowo Mania 02.
Mas Immanuel Ebenezer. Mas Noel, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Bang Habibur Rahman. Selamat malam, Bang Habib.
selamat malam assalamu'alaikum
Politisi PDI Perjuangan yang menjadi wakil koordinator relawan Ganjar Pranowo, harus lengkap ya sekarang ya.
Bang Adian Napitupulu. Selamat malam, Bang Adian.
Salam merdeka. Merdeka.
Dan ada Ketua Umum Projo, Mas Budi Arie Setiadi. Selamat malam, Mas Muni.
Selamat malam, selamat malam.
Dan juga bergabung melalui sambungan virtual Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Mataram,
Kita lihat teman-teman dari Mataram, Mataram berarti di NTB.
Nah, ini udah agak larut tapi teman-teman mau bertahan.
Terima kasih, nanti teman-teman bisa mengajukan pertanyaan.
Ataupun mengkritik, mengungkapkan pendapat.
Silakan saja karena suara kalian matter, suara kalian sangat penting.
Jadi mungkin dari diskusi ini sudah bisa dilihat siapa yang kira-kira yang akan dicoblos nanti pada Pilpres 2024.
Saya mau langsung ke yang punya acara kemarin.
Musra relawan Pak Jokowi.
Mas Muni, ini kan musyawarah relawan sudah digelar hari Minggu kemarin ya.
Tapi ternyata Pak Jokowi belum juga memutuskan nama yang akan diusung.
Sebagai capres dan juga cawapres.
Nah, uniknya ketika teman-teman dari relawan membuat acara di hari Minggu.
Hari Sabtunya juga ada relawannya Pak Jokowi yang membuat acara.
Kemudian dihadiri oleh capresnya Bang Adian, oleh Ganjar Pranowo.
Ini kenapa nggak berbarengan? Apakah tidak ada konsolidasi?
Sesama relawannya Pak Jokowi, Mas Muni?
Kalau Musa ini kan udah terjadwal sejak awal.
Ini kan kalau kita hitung mundur itu dari tanggal 28 Agustus 2000.
Di Bandung. Dan kita sudah melakukan musyawarah rakyat ini hampir 10 bulan lebih.
Ke seluruh provinsi, bagian besar provinsi seluruh Indonesia.
Dari Aceh sampai Papua. Jadi ini memang sudah terjadwal.
Dan kebetulan kita tanya ke Pak Presiden, Pak, Bapak berkenan hadir di puncak tanggal
Puncak Musra tanggal berapa? Waktu itu pilihan kita tanggal 21 Mei.
Cuma tanggal 21 Mei Pak Jokowi akan ke Jepang.
Karena ada pertemuan G7 di sana, Indonesia diundang sehingga dimajukan.
Jadi tanggal 14 Mei. Jadi ini terjadwal udah lama.
Oke, kalaupun terjadwal, kenapa tidak mengajak juga relawannya Pak Jokowi?
Yang ada di acara yang sama di hari Sabtu itu relawan yang berbeda ya?
Bukan masuk dalam organisasi relawannya Mas Muni ya?
Bukan, ini puncak musra ini kan memang inisiasinya dari sekitar 18 kelompok relawan Pak Jokowi.
Dan penyelenggara musrah di seluruh Indonesia itu juga melibatkan relawan lokal.
Oke, berarti yang hari Sabtu dihadiri oleh Ganjar Pranowo itu relawannya berbeda?
Bukan berbeda ya, tapi memang karena ada pilihan masing-masing kan.
Oke, jadi pilihan masing-masing berarti relawannya Pak Jokowi terpecah dong?
jangan bilang kalau ada pilihan masing masing yang terpecah
Kan tadi Anda yang mengatakan bahwa pilihannya masing-masing.
Bukan, maksudnya begini loh. Kita sepakat menggelar musrah karena itu perintah Pak Presiden loh.
Perintah Pak Presiden waktu di Rakernas 5 Projo di Magelang.
Bahwa satu, ojo ke susu, dua, dengarkan lagi suara rakyat.
Nah, menerjemahkan mendengarkan suara rakyat, ya kita selenggarakan namanya musyawarah rakyat.
Jadi pertanyaan saya, yang hari Sabtu pertemuan relawan yang ada 245 organisasi relawan yang dihadiri oleh Ganjar Pranowo itu sudah berbeda pilihan ya dengan Musra ya?
Enggak, sebagian teman-teman Musa sebagian ini juga ada hadir kok di acara hari Sabtu, sebagian ya.
Gitu loh. Tapi kalau yang sebagian lagi kan memang mau konsentrasi di Musra.
Karena tanggung jawab kita kan terhadap apa yang sudah kita lakukan hampir 10 bulan ini kerja maraton loh, lama loh.
Sebagian sudah hadir di acara yang dihadiri oleh Ganjar Pranowo.
Artinya musrah itu menjadi tidak penting hasilnya karena yang sebagian kan sudah memberikan pilihan ke Ganjar Pranowo ketika hadir di pertemuan relawan.
Bukan, kalau kami kan relawan Jokowi selalu punya fatsun.
Yang namanya relawan Jokowi kan tunduknya perintah Pak Jokowi dong.
Karena relawan Jokowi taat dan tunduk pada perintah Pak Jokowi.
Sehingga kami tetap memberikan ruang dan waktu bagi Pak Presiden Jokowi untuk memutuskan gitu loh.
Bahwa pada hari Minggu 14 Mei 2023 kemarin Pak Jokowi belum memutuskan, mungkin beliau sampaikan juga dalam pidato.
Nanti nama-nama ini kita coba bicarakan atau bisiki dengan partai-partai.
Karena Pak Presiden selalu mengatakan dan berkali bahwa pencapresan ini haknya partai politik atau gabungan partai politik.
Kita kan cuma menyaring nama-nama tersebut.
Tapi dari data yang kami dapatkan.
Pertemuan relawan di Senayan juga yang dihadiri oleh baca pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo itu dihadiri oleh 245 organisasi relawan.
Sementara yang hadir di Musra hanya 18 organisasi relawan.
Ini yang 245 organisasi relawan diklaim sudah mendukung Ganjar Pranowo.
Artinya mayoritas relawan sudah ke situ, Mas Muni?
Gini loh, kita nggak bicara kuantifikasi.
Kita bicara ini kan inisiator Musra 18 organisasi relawan yang ada di Jakarta.
Tapi penyelenggaranya kalau.
Bayangin kalau kita juga melibatkan relawan lokal.
Di Aceh kita libatkan 15 sampai 20 relawan lokal.
Di Sumatera Barat juga, di Papua juga, di Sulawesi juga gitu loh.
Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, banyak relawan lokal.
Yang kalau kita identifikasi, kalau kita bikin 30 musra.
Misalnya ada 30 sampai 50 relawan lokalnya Pak Jokowi.
Ingat tuh, Pak Jokowi juga punya relawan juga bakal di level lokal.
Ada gang ini dukung Pak Jokowi waktu itu.
Yang juga kita hitung.
Mengkuantifikasi relawan Jokowi itu bukan semata-mata pakai jumlah.
Kalau penyelenggara musanya ribuan juga yang ada di seluruh Indonesia gitu.
Oke, saya mau ke Bang Adian.
Bang Adian, PDI Perjuangan sampai membentuk desk khusus tim relawan pemenangannya Ganjar Pranowo.
Artinya dari PDI Perjuangan sudah bisa menangkap dan melihat bahwa aspirasi mayoritas relawannya Pak Jokowi memang ke Ganjar ya?
Kalau kita menghitung begini ya.
Relawan tuh banyak, banyak.
Lalu apa alat ukur kita?
Kan kita harus buat alat ukur.
Mana yang bisa kita kategorikan sebagai relawan yang kemudian bisa kita tarik.
Dan mana yang memang lebih pada simpatisan biasa saja.
Tidak well organized dan sebagainya.
Dalam data TKN 2019 itu.
Relawan Jokowi yang terverifikasi.
Punya struktur organisasi.
KSB dan sebagainya.
Dari data 1.300 lainnya.
Nah, kita menggunakan data yang terverifikasi.
Di luar dari yang tidak memiliki struktur yang kuat.
Struktur KSB-nya.
Ada yang cuma punya ketua, sekretaris, tidak ada bendahara.
Ada yang cuma kumpulan komunitas kecil saja.
Tapi tidak well organized seperti itu.
Tidak punya sekretariatan.
Dia berpindah-pindah dan sebagainya.
Nah, itu kita buat klasifikasinya.
Sama dengan relawan Ganjar juga kita lakukan hal yang sama.
Nah, kalau dari 300 ini,

Di hari Sabtu ya?
Di hari Sabtu.
Plus 10 yang ikut musrah juga hadir di hari Sabtu.
Jadi ada 255 relawannya Pak Jokowi yang terverifikasi.
Hadir di pertemuan relawan Halal Bihalal yang dihadiri oleh Ganjar Pranowo.
Artinya bisa disimpulkan dengan hadir itu mendukung.
Kalau kemudian kita pakai persentase.
Ada 8 yang kemudian sisa 8 di sini.
Sisanya itu yang belum terkomunikasikan dengan baik.
Mereka masih ada yang sudah tidak aktif segala macam seperti itulah.
Termasuk Projo ya.
Barajp yang mana nih?
Ya ada yang Bang Sihol, ada yang
Enggak dong, karena begini.
Kalau di mereka ini agak rumit.
Ada yang pro musra.
Ada yang pro Ganjar.
Ada yang pro tiga periode.
Jadi ada tiga malah.
Terpecah juga ya di internal relawan.
Di internal panitia musrahnya sendiri pecah tiga.
Itu juga harus kita pahami.
Tapi nggak apa-apa, itu dinamika mereka.
Itu dinamika mereka, kita hormati.
Tapi kalau komposisi dan ditanya sekarang.
Berapa persen relawan Jokowi yang masih aktif, masih beraktivitas?
Oke, itu menurut PDI Perjuangan?
Bukan menurut PDI Perjuangan, menurut data kita.
Jadi kalau misalnya ada orang bilang menurut si A, ya datanya mana?
Kan kita harus begitu.
Data yang kita lakukan itu.
Dan kita terus pendataan.
Kalau kemudian relawan yang pergang segala macam segala macam.
Ketika kemudian dia tidak terorganisir.
Tidak ada pertanggungjawaban kelompoknya.
Tidak bisa membuat reportase dan sebagainya.
Ya kita kategorinya sebagai simpatisan dulu.
Mas Muni silahkan dijawab.
Faksionalisasi tadi bahwa di internal relawan itu terpecah tiga.
Ada yang mendukung Ganjar.
Ada yang belum menentukan sikap.
Ada yang pro perpanjangan masa jabatan.
ini kita baru dapat tahu
Relawan, di Musra.
Oh, di Musra.
Musra itu indahnya karena semua positioning kita terima.
Teman-teman yang mau tiga periode juga ada.
Udah, saya bilang udah kita.
Yang penting kan tugasnya Pak Jokowi kepada kita adalah mendengar suara rakyat.
Memang sejak awal pengusaha ini tidak bertendensi apa apa.
Untuk dukung mendukung siapa pun.
Memang kita desain.
Sudah, biar aja apa yang menjadi maunya rakyat.
ternyata kita tidak bisa
Rekam gitu loh.
Nah, tadi bicara soal kuantifikasi.
Ini kan kita bisa alat ukur gitu loh.
Itu kan kuantifikasi.
Kita nggak usah berdebat soal angka.
Tapi kan nanti kita lihat kalau kami beberapa relawan yang tegak lurus kepada Pak Jokowi selalu bilang.
Pak, kami nunggu Bapak gitu loh.
Kalau Bapak udah perintah pasti kami bergerak.
Bapak mau perintah kita dukung siapa pun, kita ikut.
Itu kan kalau hitungannya jumlah.
Kalau ukurannya bobot lain lagi dong.
Misalnya begini, Provinsi Jawa Tengah.
kalau ngomong provinsi ada tiga puluh delapan provinsi di indonesia
Ngomong 38 provinsi.
Oh, satu provinsi dari 38.
Misalnya Jawa Timur.
Sebentar gini loh.
Antara jumlah sama bobot itu dua hal yang beda.
Kalau kemudian kita tidak punya alat ukur bersama tentang apa yang dimaksudkan sebagai relawan Jokowi.
Yang ditandatangani Jokowi saat ke KPU 2019 itulah yang kita anggap sebagai relawan dia.
Kan saat itu terjadi penyerahan dokumen toh.
Jumlah relawan ke KPU.
Itu ditandatangani Jokowi, itulah yang kita pegang.
Di luar daripada itu.
Itu tetap menjadi relawan yang dan tetap kita hormati.
Tetapi kalau dibilang apakah namanya ditandatangani Jokowi?
Nah, kita pakai alat ukur yang mana?
Jangan abstrak dong soal kuantifikasi dan sebagainya.
Kalau menurut gua kita pakai ukuran yang ini.
Kenapa harus didaftarkan KPU?
Karena ada PKPU-nya.
Dan itu ditandatangani oleh Jokowi.
Alat ukur kita ini.
Kalau tidak sepakat kita bisa berbeda.
Kita juga dulu sempat diajak untuk membuat musrah.
pena sembilan puluh delapan dan sebagainya
Tapi kita tidak ikut.
Tidak terjawab metodologi cara penghitungan suaranya.
Ini kan persoalan keilmiahan.
Survei punya alat ukur ilmiah.
Dan kita waktu itu mustar segala macam teman-teman.
Sempat berdebat dengan teman-teman yang di Musra.
Dan itu tidak terjawab.
Tapi nggak apa-apa.
Segala upaya untuk mengukur kehendak rakyat.
Apakah basicnya ilmiah atau tidak ilmiah?
Tapi dalam konteks jumlah relawan.
Biar dia tidak bias ke mana-mana.
Alat ukur kita harus sama.
Jokowi tidak tanda tangani itu.
Yang ditandatangani yang 300.
Jawabannya gimana Mas Muni?
Ya itu nggak apa-apa.
Itu kan yang terdaftar di TKN.
Kalau nggak salah juga Projo nggak masuk itu.
Dalam daftar 300 yang di TKN.
Itu berarti masuknya kesimpatisan ya?
Saya nggak tahu karena kita.
Jadi tidak bisa merepresentasikan.
Berarti Projo tidak tersertifikasi ya?
Karena akhirnya kita nggak ada di TKN loh.
Waktu itu ya.
Oh, bukan tidak ada, gini.
Bukan tidak ada.
PKPU nya begini.
Kalau relawan capres tidak didaftarkan ke KPU.
Maka seluruh aktivitasnya tidak dianggap sebagai bagian legal dari aktivitas capres.
Kalau kemudian dia pasang spanduk.
Relawannya.
Kemudian lawan dari capres yang lain mengadukan itu.
Ke Bawaslu.
Jadi artinya salah satu pencatatan itu.
Bagian dari upaya memproteksi relawan ketika dia bergerak di lapangan.
Kita punya datanya.
Itu kita punya datanya.
Dan semua kita antar sama-sama ke KPU.
Nah, maksud saya.
Biar kita tidak mengambang, tidak abstrak.
Alat ukur kita apa?
Alat ukur dia yang mana?
Alat ukurnya yang mana, Mas Muni?
Yang bisa dipakai.
Tadi kan Anda mengatakan bahwa jangan diukur secara kuantitatif gitu.
Tapi ini kan yang.
Saya nggak bilang nggak jangan diukur secara kuantitatif.
Kalau kita ukurkan juga harus ada pembobotan.
Pembobotannya pakai apa?
Betul kan gini loh, kita nggak.
Kita bukan bermaksud sombong.
Bukan bermaksud membesarkan diri.
Seperti juga provinsi.
Kalau kita ngomong satu dari 34 provinsi satu.
Tapi kan begitu provinsinya Jawa.
Tengah, Jawa Timur kan buat.
Kan ukuran penduduknya beda lagi.
Maksudnya jumlah relawannya.
Antara kuantitatif dan bobot itu dua.
Dua yang juga harus disandingkan gitu.
Pembobotan itu lebih pada representasi keterwakilan.
Kita tidak bicara itu.
Kita bicara relawan yang dimaksud yang mana.
Tapi kalau lu berbicara soal.
1%, 2% keterwakilan Aceh dan sebagainya.
Itu kan pembobotan.
Pemutaran itu ada representasi keterwakilan.
Untuk 1 juta orang diwakili oleh sekian orang.
Untuk 2 juta orang sekian orang.
Segala macam seperti itu.
Beda dengan apa yang dimaksudkan tadi.
Yang dimaksudkan basic dasar ini relawan Jokowi atau bukan.
Kalau menurut gua clear.
Dari 18 bergabung juga kemari.
nah itu dia
Pecah dua lagi.
Satu, tiga periode.
Satunya masih menunggu Pak Jokowi.
Nunggu Jokowi.
Saya mau ke Mas Umam dulu untuk menang ini.
Kalau kita ngomongin kuantitatif gak selesai-selesai dan pembobotan.
saya mau ke mas umam
Mas Umam, Anda melihat bahwa memang ada perpecahan ya di internal relawannya Pak Jokowi.
Jadi tadi sebagian masih tegak lurus dengan Pak Jokowi.
Meskipun mungkin sebagian sudah ada yang mau berlabuh ke Pak Prabowo.
Dan sebagian lagi sudah memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo.
Anda melihatnya begitu ya?
Ya, kalau kita cermati dari apa yang disampaikan oleh Bang Adian dan juga Bang Muni.
Ada persepsi yang berbeda dalam konteks soliditas jaringan relawan ini sendiri.
Maka dalam konteks itu kita bisa melihat bahwa ada semacam faksionalisme.
Memang betul bahwa jaringan relawan itu diharapkan bisa berkoordinasi dengan sistem partai.
Untuk kemudian mengcapture sel sel kekuatan politik yang tidak tercover.
Atau tidak terjamah oleh partai politik.
Tetapi relawan sendiri kemudian tidak tunduk di bawah konstitusi partai.
Nah, itu yang kemudian menjadi keunggulannya.
Tetapi sepertinya saya juga menangkap Bang Adian.
Ada semacam proses evaluasi dari internal di PDIP sendiri untuk mengelola sistem jaringan ini.
Oke, makanya dibentuk desk khusus.
Iya, betul. Nah, maka kemudian ketika kemudian ada sel-sel itu bergerak.
Kemudian seolah olah ada persepsi dalam prosesnya.
Ini seperti menggiring atau mempengaruhi.

Keputusan di dalam partai politik.
Maka kemudian dibentuk salah satunya dikanalisasi.
Tetapi pada saat yang sama barangkali ada pihak-pihak yang harus beradaptasi.
Di dalam proses mekanisme itu.
Sehingga kemudian antara mengkanalisasi supaya lebih solid.
Di sisi yang lain kemudian kami tidak mau dikanalisasi.
Karena kami ingin bergerak di luar batas konstitusi partai.
Sehingga memiliki ruang yang lebih leluasa untuk berkontribusi dalam pemenangan.
Yang dilakukan Projo ini gimana?
kalau misalnya tadi
kalau misalnya tadi
Jadi secara basis data.
Kalau misalnya 300 kemudian ada yang lain.
Dengan segala pendekatan kuantitatif atau kualitatif.
Itu hanya pendekatan metodologis.
Tetapi bahwa ada penjelasan seperti itu.
Ada semacam faksionalisme.
Ada pembelahan di situ.
Nah, sepertinya hal ini juga terrepresentasikan.
Dalam positioning Pak Jokowi sendiri.
Kalau saya mencermati Pak Jokowi sepertinya mencoba untuk merespon situasi karena bagaimanapun situasinya.
Tidak semudah itu. Ada aspirasi dan bagaimanapun juga Pak Jokowi adalah representasi petugas partai dari PDIP.
Tetapi ada lingkaran kekuatan di sekitar Pak Jokowi yang juga memiliki aspirasi.
Untuk mengajukan capres yang lain.
Selain Pak Ganjar.
Oleh PDI Perjuangan.
Oleh karena itu kemudian.
Kemarin sudah disampaikan alternatif tiga nama oleh Musra.
Tetapi Pak Jokowi memilih untuk tidak mengumumkan.
Itu adalah time buying strategy.
Itu tambah yang
Proses negosiasi politik ke depan.
Saya jelaskan dulu begini ya.
sebentar saya mau kasih waktu ke pak jokowi
Tentang desk relawan begini.
Biar tidak salah kita melihatnya.
Kadang-kadang kita lebih suka menafsirkan daripada bertanya.
Pemilu 2024 ini berbeda dengan pemilu 2009.
Masa kampanye berbeda.
Rentang waktunya tidak sama dan sebagainya.
Oke, kapan kemudian kita bisa katakan finalisasi kerjasama antar partai?
Atau sering kali disebut koalisi.
Finalisasinya 25 Oktober sampai 25 November.
Berapa lama masa kampanye?
Tidak sampai 3 bulan.
Bulan lebih dipotong minggu tenang.
Paling-paling bersihnya cuma 60 hari.
Oke, pertanyaan saya.
Kapan mulai melakukan pendataan?
Apakah setelah koalisi terbentuk?
Kerjasama partainya legal.
Didaftarkan KPU atau sebelumnya.
Sebentar dulu, Mbak.
Kami mengambil sebelumnya.
Sambil berproses dia dibentuknya kerjasama antar partai.
Itu kita data dulu.
Kenapa 25 November sudah kampanye?
Tidak ada waktu pendataan.
Kalau kita tidak kerjakan sekarang.
Kita tidak bertanggung jawab pada relawan.
Karena mereka harus tercover secara hukum.
Itu bagian dari proses adaptasi yang lebih.
Dan itu juga dilakukan 2019.
Tapi dengan pola yang berbeda.
Karena rentang waktunya nggak sama.
Oke. Bang Adian, tapi ini bukan bentuk mengkanalisasi relawan ya?
Saya pemegang SK-nya.
SK-nya sederhana.
Kemudian membagi segmentasi.
Perempuan dan sebagainya.
Itu kita lakukan pemetaan.
Lalu kemudian begini, Mbak.
Jakarta ini dibedah sedemikian rupa.
Kecamatan 1, 2, 3 sudah menang.
Oke, kita akan sampaikan.
Relawan yang ini di sini sudah menang.
Ini sudah nggak bisa kita tambah.
Bagaimana kalau kemudian kita pindah kemari?
Itulah butuhnya koordinasi.
Jadi ingin merapikan sistem relawan.
iya dong kita mau menang
Oke, saya mau ke Mas Noel.
Mas Noel, Anda dulu menjadi relawannya Jokowi Mania.
Tapi memilih menyeberang.
Menjadi relawannya Prabowo Mania.
Kenapa Anda melihat apakah memang ada perpecahan di tubuh relawan?
Jadi di internal.
Makanya Anda kemudian menyeberang saja.
Nggak ada yang nyebrang.
Emang nyebrang saya?
Kan pilihannya dulu kan Anda menjadi relawan GP Mania.
Kemudian Anda nyebrang jadi relawan Prabowo Mania 08.
Saat saya dukung sebagai capres.
Kan Mas Ganjar gak nyapres.
Kedua, PDIP juga tidak mencapreskan Mas Ganjar.
Dan saya juga waktu itu ada nilai perjuangan.
Saya perjuangkan persoalan melawan gagasan tiga periode.
Karena prinsip kita sebagai aktivis 98.
Jelas sekali bahwa kekuasaan eksekutif hanya berlaku dua periode.
Dan itu tertulis dalam konstitusi kita di pasal 7.
Nah, dasar itulah kenapa saya waktu itu coba melawan kawan-kawan saya sendiri ya.
Di bagian musrah ini?
Enggak juga, bukan musrah.
yang di vaksinalisasi
Ada beberapa kawan-kawan yang menggagas gagasan tiga periode.
Nah, itu kita coba.
Berwacana.
Karena memang relawan ini kan banyak aktivis ya.
Mereka banyak juga soal debat debat nanti diskusi diskusi meja diskusi seperti ini.
Dan itu ya satu-satunya saya yang melawan gagasan tiga periode itu.
Karena itu jelas-jelas pertama melanggar konstitusi.
Kedua, melawan apa yang pernah kita perjuangkan.
Berarti Anda mengakui bahwa di internal relawan ada perbedaan pendapat.
Tidak, pendapat itu sama dengan PDIP Perjuangan.
Bu Mega menyampaikan tidak ada yang namanya dua periode, apa tiga periode.
Yang boleh hanya sebatas dua periode.
mengikuti konstitusi dan perjuangan kawan kawan sembilan puluh delapan
98. Dan itu jelas.
Tapi soal pilihan, kalau ini kan kalau teman-teman di Musra kan tegak lurus menunggu Pak Jokowi.
Tapi Anda memilih untuk langsung mendeklarasikan mendukung Pak Prabowo.
Gini, Pak Jokowi paham sekali bahwa relawannya adalah relawan-relawan yang latar belakang punya aktivitas politik.
Dan kita sepakat bahwa pilihan itu adalah pilihan demokratik yang harus dihargai.
Karena ketika kawan-kawan memilih Pak Jokowi itu punya latar belakang macam-macam ya.
Ada yang dari A, B, C, D, F, G, ada yang dari buruh, dari ini dan macam-macam gitu.
Bahkan sekarang relawan Ganjar aja yang dulu anti Jokowi itu memilih Ganjar hari ini.
Misalnya Said Iqbal gitu.
Dan kita juga dulu yang mendukung Mas Ganjar, sekarang yang mendukung Pak Prabowo.
Itu kan bagian demokrasi, dinamika demokrasi.
Berarti Anda mengakui bahwa relawannya Pak Jokowi sekarang nggak serempak menunggu Pak Jokowi ya?
Tapi sudah melabuhkan pilihan seperti Anda.
Lihatnya pada substansi dong.
Lihatnya pada substansi persoalan demokrasinya.
Pak Jokowi berkali-kali kemarin di pidato di Musra juga disampaikan bahwa kawan-kawan relawan ini sepakat soal bagaimana menguatkan demokrasi untuk

Pak Jokowi tegak lurus pada persoalan demokrasinya.
Nah, tadi apa yang disampaikan persoalan.
Capresnya nih, kita bicara pilihan capres.
Pilihan capres kan itu bagian pilihan demokratik saya.
Sebagai pemilih Pak Jokowi yang punya kesadaran politik, kesadaran demokrasi.
Jadi Anda mengakui bahwa memang relawannya Pak Jokowi ini nggak solid menunggu perintahnya Pak Jokowi Ya kan macam-macam.
Gitu Mbak. Ada yang mendukung Mas Ganjar, ada yang gagasan 3 periode, ada yang menunggu, ada yang saya mendukung Pak Prabowo.
Itu bagian hak demokratik.
Yang sangat dihargai Pak Jokowi.
Ada juga tadi bahkan mendukung Mas Anies gitu loh.
Ada yang mendukung Mas Airlangga.
Dan itu bagian dinamika demokrasi yang Pak Jokowi menjaga.
Itu yang dijaga Pak Jokowi. Yang penting substansinya, bukan persoalan teknis.
Berarti tapi Anda mengakui bahwa memang ada perbedaan.
Perbedaan itu kan dinamika.
Di partai juga banyak perbedaan, apalagi di relawan.
Oke, oke. Saya mau ke Bang Habib.
Bang Habib, Gerindra tidak khawatir ya bahwa kalau melihat tadi dinamika bahwa ternyata relawannya Pak Jokowi ini nggak solid-solid banget.
Suaranya sudah terpecah ke mana mana.
Ada yang ke Mas Ganjar ternyata, ada yang sudah ke Pak Prabowo, ada yang mendukung perpanjangan 3 periode.
Nggak khawatir bahwa ini akan mempengaruhi dukungan ke
Jangankan organisasi relawan yang dapat dikatakan quote and quote disebut sebut tidak se strict partai politik.
Pendukung partai politik saja masih bisa memilih apa namanya di luar apa yang diputuskan secara resmi oleh partai politiknya.
Oleh ketua umumnya.
Sehingga kami tetap saja maksimal ya, menjalankan segala program, segala strategi dan lain sebagainya untuk memenangkan hati rakyat.
Yang paling penting itu kan hati rakyat yang di level grassroots.
Jadi Gerindra nggak khawatir ya kalau suaranya terpecah?
Yang namanya dinamika itu di mana-mana ada.
Di partai politik, di relawan, di simpatisan akan selalu ada.
Jadi nggak ada masalah ya, kita tegak lurus.
Yang paling penting begini, yang namanya perbedaan itu biasa.
Tapi jangan diartikan sebagai perpecahan.
Itu pesan Pak Prabowo.
Jalankan strategi untuk memenangkan pemilu ini tanpa perlu tegang.
Ya, apa Yang gembira.
Ya dengan penuh riang gembira.
Oke, jadi Gerindra tidak khawatir ya.
Kalau suaranya relawan Pak Jokowi terpecah.
Gerindra itu apa kita tiap hari ketawa-ketawa aja.
Kita senang-senang, apa namanya, riang gembira menyambut pesta politiknya rakyat ini.
Oke, saya mau ke Bang Adian. Bang Adian.
Menurut PDI Perjuangan kalau suara relawannya Pak Jokowi ini terpecah akan berpengaruh tidak sih terhadap pemenangannya Ganjar Pranowo?
Atau memang suara relawan tidak begitu signifikan untuk partai?
Istilahnya saya tidak sepakat kalau terpecah atau terbelah.
Bahwa ada sempalan ya.
Itu cuma sempalan, itu loh. Nah,
Begitu juga kalau misalnya dia di bawah itu.
Artinya kalau ditanya mayoritas ke mana? Ke Ganjar.
Tertulis tanda tangannya segala macam itu sudah clear.
Lalu sesignifikan apa?
Nanti relawan Jokowi yang mendukung Ganjar akan bertemu dengan relawan Ganjar.
Yang dalam data kita sudah 435 organisasi.
Dari 1.200 yang mendaftar.

Ditambah 245 yang sudah terverifikasi.
Ini nanti akan dipertemukan.
Dengan seluruh dinamikanya dan sebagainya.
Dan kita melihat bahwa ini sebuah kekuatan tambahan.
Bagaimana kemudian itu diberdayakan semaksimal mungkin.
Dikoordinasikan menjadi sebuah kekuatan peraup suara, penggalang suara di tingkat grassroots.
Nah, kalau dikatakan tentang
Perbedaan pendapat dari satu dukungan ke sini dan pindah ke sana segala macam itu dinamika.
Kita kumpulkan 245 orang ini juga untuk mencari tahu dinamika itu.
Tapi kami sedang belajar berdemokrasi secara dewasa.
Kita pernah memperjuangkan Jokowi sama-sama.
Kalau berbeda pilihan bisa nggak kita bicara sama-sama?
Itu artinya bagian menerima perbedaan dalam konteks bagaimana kita membangun politik yang dewasa.
Demokrasi yang dewasa.
Mas Muni, ini sempalan yang tadi dibilang nih.
Berarti 8 organisasi di Anda yang menggelar musrah kemarin ini dianggap sebagai sempalan.
Ini kalau misalnya nanti berbeda pilihan dengan PDI Perjuangan, dengan relawan yang
Jangan beda.
Pasti ke Ganjar.
Oke, itu gimana responnya? Silakan.
Saya tahu hatimu kan begitu. Waktu.
Waktu 21 Mei 2022, Adian itu malam sama saya.
Begitu tahu Mas Ganjar datang ke Rakernas kita, pulang.
Ya, ditelepon oleh Betul. Malamnya kita ngobrol dulu.
Gue bilang kalau lu mau undang capres, undang semua.
Jangan salah.
Belum capres kok Mas Ganjar masih gubernur Jawa Tengah.
Bukan bahwa dia sudah digadang-gadang.
Baru digadang-gadang, baru sebut-sebut.
Sampai sekarang juga masih gubernur Jawa Tengah gitu.
Tapi kalau mau didorong segala itu Tapi Projo.
Pasti ke Ganjar.
Oh, Bang Adian.
Nggak dijawab dulu.
Bukan, kami tunduk Pak Jokowi. Jangan kita.
Pak Jokowi itu petugas partai loh, kader PDI Perjuangan.
Harusnya bukannya dia itu mendukung capresnya PDI Perjuangan.
Lu mutar-mutar panjang kali, lu kayak Ganjar sudah.
Buat kami begini, saya tahu apa begini loh.
Ada stetoskop nggak kita dengar hatinya? Nih gini.
Pak Jokowi ini suruh bilang sama saya, nanti Projo last minute aja, Mas.
Oke, jadi hanya Projo aja yang disimpan Pak Jokowi.
Yang lainnya boleh ke Ganjar gitu maksudnya.
Pak Jokowi kan tadi udah bilang di Musra juga relawan Jokowi harus solid.
Itu jangan-jangan yang itu relawan Projo aja.
Itu relawan yang lain nggak ada.
Tapi kan lihat dari perhimpunan kami kan begitu.
Kalau ada stetoskop kita dengarkan detak jantungnya. Ganjar, Ganjar, Ganjar, Ganjar, Ganjar.
Itu kampanye tuh nanti di sini.
Jokowi ini.
Kita gini loh. Saya sudah katakan ke Pak Jokowi begini.
Pak, saya ini manut Bapak, Pak.

Pak Jokowi ini satu-satunya mungkin di Indonesia yang ikut pemilu elektoral ini nggak pernah kalah.
Jadi Pak, saya ikut Bapak aja, Pak.
Karena saya hitungan kalkulasi, udah mendingan saya ikut Bapak, Pak.
Jadi apa yang diputusin Pak Jokowi, saya ikut.
Sampai sekarang Pak Jokowi cuma perintah ke saya, tunggu dulu Mas.
Termasuk kalau misalnya pilihan Pak Jokowi berbeda dengan pilihan PD Perjuangan. Anda akan
Itu kan hipotesa, kalau-kalau.
Ya, kita nanti akan bahas lebih dalam soal pilihannya Pak Jokowi yang mungkin berbeda, kita kan nggak tahu ya.
Nanti saya mau tanya ke Mas Umam, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Bagian saya untuk.
Partai-partai yang sekarang ini juga koalisinya belum selesai.
Jadi kalau saya ngomong sekarang untuk apa?
Itu yang namanya strategi ya itu.
Jangan tergesa-gesa, jangan gerusa-gerusu, jangan pengen cepet-cepetan, karena Belanda masih jauh.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Mas Muni, saya mau langsung ya.
Musra sudah digelar 29 kali di beberapa provinsi, ujungnya kemarin Minggu. Kenapa Presiden nggak langsung mengumumkan pasangan capres, cawapres atau mungkin capresnya aja?
kenapa pak jokowi gak mengumumkan
Sudah dijelaskan dalam pidato, kenapa ditanyakan lagi ke saya?
Pidato Pak Jokowi sudah jelas.
Alasannya hanya strategi aja ya?
Kan Pak Jokowi gini loh, satu pencapresan dan.
Terus fungsinya kemarin digelar itu apa berarti?
Nanti dulu jelasin dulu pencapresan ini ranahnya partai politik atau gabungan partai politik.
Nah, ini kan belum terbentuk.
Sehingga Pak Jokowi mau mengkomunikasikan dulu kepada teman teman partai politik.
Karena gini loh, jangan-jangan ini perubahan dinamika terjadi.
Siapa yang capres, yang dicapres.
Yang dideklarasikan nggak jadi nyapres.
Atau yang sudah dilahirkan jadi capres jadi cawapres.
Kita nggak tahu, 6 bulan loh, masih ada 6 bulan loh.
Sampai November, 25 November 2023 ini.
Jadi masih ada waktu untuk terjadi sesuatu yang luar biasa.
Oke, tapi kalau begitu kenapa kemudian dibikin musrah puncaknya kemarin?
Loh, emang puncak Musra harus menghasilkan satu nama?
Oke, nggak harus berarti ya? Siapa?
Jadi fungsi kemarin itu apa?
Kita fungsi kemarin itu menyerahkan nama-nama.
Hasil rekomendasi yang kami serap di Musra. Tiga nama itu ya. Ya.
Nah, Pak Jokowi belum memutuskan.
Kan udah dijelaskan alasannya dalam pidato beliau bahwa kita tunggu dulu.
Ini koalisi koalisi partainya seperti apa?
Oke, saya mau tunjukkan sesuatu ini ya.
Kita tunjukkan sama-sama.
Kita lihat di layar mungkin bisa.
Di sebelah kanan.
Oke, kita tunjukkan sama-sama di sini.
Ini adalah hasil rekapitulasi perolehan suara nasional Musra yang kami dapatkan.
Itu benar nggak?
Ini informasinya valid kita dapat.
Ya, itu benar nggak, Mas Muni?
Gini loh, kalau kami ini terbuka ke.
Oh enggak, ini benar nggak tapi?
Ya, kita mesti hitung.
Karena saya kalau soal angka gini loh.
Setiap musrah itu kita laporkan ke publik. Rata-rata jumlah penduduk.
Pertanyaan saya ini betul nggak?
Hasilnya seperti ini.
Ya kurang lebih lah. Apa jangan
Kurang lebih, berarti jangan-jangan Presiden Jokowi tidak berani mengumumkan nama capresnya karena posisinya Pak Prabowo ternyata lebih tinggi dibandingin capres partainya.
Begitu Mas Muni?
Kurang lebih itu ya atau tidak?
Tadi Anda katakan kurang lebih hasilnya sama.
Kurangnya apa lebih banyak lebihnya?
Sebentar Bang Adian, saya hostnya nih di sini.
Saya harus tanya.
Tadi Anda sudah katakan kurang lebih hasilnya sama seperti ini.
Pertanyaan saya.
Main api loh.
Apakah kemudian Presiden Jokowi tidak mengumumkan?
Silahkan diminum dulu.
begini maksudnya begini loh
presiden jokowi tidak mengumumkan
Ini musra ini suara sampai serak.
Ini udah dari pagi.
Sebentar, Presiden Jokowi tidak mengumumkan karena hasilnya ternyata berbeda dari capres pilihan partainya. Karena beliau ini petugas partai.
Itu capres partainya 19,95, Pak Prabowo 20,6.
Ya ini bukan, ini kan pasti wartawan, ini yang buat ini pasti wartawan yang menghitung seluruh.
tadi kan oke
Saya tanya ke Anda.
Katakan kurang lebih sama.

Itu alasan Pak Jokowi.
Kurang lebih lah. Gitu. Seperti
Kurang lebih itu iya apa enggak?
Ya, kurang lebih sama.
Of error mungkin. Ya.
Tadi Anda katakan saya pegang omongan Anda ya.
Kurang lebih.
Saya nggak mau membohongi. Saya nggak mau membohongi.
Itu kan tiap minggu tinggal hitung aja sendiri.
orang tiap minggu ada di bd
Saya pegang apa yang tadi Anda katakan.
Bahwa ini hasilnya kurang lebih sama.
Apakah kemudian Presiden Jokowi tidak mengumumkan karena memang khawatir hasilnya ternyata capresnya PDI Perjuangan di bawahnya Pak Prabowo, begitu?
Salah satu alasannya itu.
Kalau Pak Jokowi kan udah jelasin alasannya terbuka bahwa ini menunggu koalisi partainya.
Jadi gini loh.
Tapi dengan hasil ini, apakah kemudian Presiden Jokowi tidak mempertimbangkan suara rakyat yang tadi Anda katakan?
Suara rakyat bukan suara elit menghasilkan seperti ini.
Tanya Pak Jokowi mau mendukung siapa, nanti dulu, tunggu dulu. Pak Jokowi juga.
Kan katanya menghimpun suara rakyat.
Dalam pemberitaan di salah satu media massa hari ini.
Oke, jadi memang itu salah satu yang didorong oleh Projo.
Itu gini loh.
kan kita ada tiga calon nih
Dalam tertib musra, gue sudah cek ke teman-teman musra yang lain.
Pernyataan lu tidak tertib.
Tidak terdisiplin pada kesepakatan.
Data ini dan data yang dipegang oleh Andi Gani tidak sama.
Bank data lu tidak lu buka.
Enggak, itu bisa ada terbuka kok.
Yang lu buka itu adalah hasil musra per titik.
Enggak semua provinsi.
Per titik lah kita anggap seperti itu.
Tapi data bank data kan selalu gini.
Setelah dia musrah semua kan itu lu olah lagi dong.
Makanya tadi gua tanya sama lu sejak awal tuh metodologi.
Metodologi untuk mendapatkan angka, angka, angka kan harus ada.
Ini harus ilmiah.
Itu tidak perlu jawab karena tidak ada metodologinya.
Jadi tidak ilmiah sebenarnya ini.
Jadi ini hasilnya diragukan apa enggak ini hasil?
Masa ini berbeda.
Nanti teman-teman muslim akan keluarkan data lain.
Jadi memang hasilnya berbeda.
jadi kita tidak bisa pegang mana hasilnya berbeda
Andi Gani dan teman-teman membawa barisan buruhnya ke Ganjar.
Karena dalam data yang mereka pegang, Ganjar yang menang.
Memang betul seperti itu?
Bahwa ada perbedaan data.
Ini data kalian bukan?
Ini yang buat siapa saya nggak tahu.
Tapi tadi Anda bilang hasilnya kurang lebih sama.
Mas Ganjar menang di berapa provinsi, Pak Prabowo menang di berapa provinsi, Pak Airlangga.
di berapa provinsi
Itu kan ada dalam itu jejak digital dilaporkan per minggu.
Tapi tadi kan Anda katakan hasilnya kurang lebih sama.
Kalau ini kan udah dipresentasi.
Kalau kita kan tahunya per provinsi.
Siapa yang menang?
Sudah lu tabulasi dong gimana?
Yang lu serahkan ke Jokowi apa?
Hasil provinsi atau hasil tabulasi?
Termasuk Asia Provinsi.
Artinya hasil tabulasi sudah diserahkan dong.
Sesuai gak tabulasinya ini?
Kalau ini bukan yang kita serahkan ke Pak Jokowi, nggak seperti ini.
tapi peringkatnya sama enggak seperti ini
ya artinya angkanya begini
Anda katakan kurang lebih sama.
enggak karena begitu
Ini bisa belah di musrahnya loh.
bukan kalau soal pertanyaannya
Tidak membantah ini belah di musrahnya.
konflik di internal musrahnya
Apa enggak bahwa peringkat pertama Pak Prabowo, Ganjar, peringkat akan lebih mempermalukan
Ketiga Pak Erlangga.
Sebentar Bang Adian, sebentar Bang.
Mbak ya.
Kalau kami kan setiap minggu mengumumkan hasil.
kita sudah dapat

di provinsi mana
saya enggak akan kembali ke situ mas yudhoy

dan anggapnya persentasenya itu di provinsi provinsi mana
saya nggak akan kembali ke situ
Hasilnya tadi Anda katakan kurang lebih sama.
Hasilnya sama nggak seperti ini?
Kurang lebih sama.
Oke, berarti memang posisinya seperti ini.
Karena misalnya begini, Mas Ganjar ini menang di provinsi-provinsi yang padat.
Kalau Anda tabulasi, jumlahnya sama nggak ini?
Ini kita disaksikan semua orang ini supaya mereka tahu hasilnya musrah yang dipegang oleh Pak Jokowi ini benar apa enggak begitu.
Setahu saya yang kami serahkan ke Pak Jokowi itu udah nggak ada seperti ini.
Oh, jadi tiga
Nggak ada presentasinya.
Tapi kalau dari hasilnya yang di recap, yang ditabulasi, berarti betul seperti ini ya?
Konsumsi publik itu.
Tadi saya pegang pernyataan Anda bahwa ini kurang lebih.
Hitungnya gini gini, datanya ada.
Metodologi tabulasinya belum tentu sama.
Nah, apakah ini produk metodologi tabulasi lu?
Tapi yang pasti bukan panitia musrah yang buat ini.
bukan soalnya siapa yang buat
Saya bukan tanya itu, apakah hasilnya sama apa enggak? Oke.
Sebentar, sebentar Bang Adian.
Jadi saya pegang pernyataan Anda bahwa ini hasilnya kurang lebih sama ya.
saya mau ke bang noel aja deh
Bang Noel daripada kita berkutat.
Karena sepertinya Mas Muni bingung juga dengan hasil tabulasi musranya. Apa?
Dia dalam tekanan.
Dalam tekanan apa?
Kami dapat informasi.
Bahwa sebetulnya Pak Jokowi sudah pelan-pelan mengarahkan relawannya untuk mendukung Pak Prabowo Subianto.
Termasuk salah satunya Anda dan teman-teman di Musra yang lain.
Itu betul nggak?
Kami dapat informasi bahwa sebetulnya hasil musrah ini sudah diketahui oleh Pak Jokowi.
Makanya Pak Jokowi pelan-pelan mengarahkan relawannya untuk mendukung Pak Prabowo. Salah.
Ya, sebetulnya dari informasi yang kita dapat dari kawan-kawan Musra.
Arah dukungan kawan-kawan di Musra itu memang ada dua.
Dua ya, dua. Yang satu memang lebih.
Ada di Pak Prabowo.
Sebagian besar, bukan sebagian kecil.
Nah, memang sebagian kecil itu di Mas Ganjar.
Ini kok klaimnya berbeda dengan yang Ya nggak apa-apa namanya Enggak. Bukan yang 97% tadi, Bang, ya?
Di Mas apa di.
Sebagian besar di Pak Prabowo, sebagian kecil di Mas Ganjar.
Jadi arus besar atau sempalan, Bang?
Arus besar atau sempalan?
Besar, bukan sempalan.
Harus besar.
Justru ke Pak Prabowo. Gitu, iya.
Nah, dinamika ini kan biasa aja sih.
Kalau dinamika biasa, klaim lu luar biasa. Gitu loh. Sebentar, sebentar.
Ah, lu kelakuan lu.
Gimana, silakan dilanjutkan dulu.
Jadi kayak kita, mendingan kita langsung pada persoalan yang disampaikan Pak Prabowo aja.
nggak ya itu tadi
Pak Prabowo disampaikan Pak Jokowi kemarin.
Persoalan pemimpin, Oh ya, itu.
Saya akan masuk ke itu nanti.
Saya ingin tanya yang tadi.
Anda jawab dulu pertanyaan saya karena saya hostnya di sini ya.
Jadi betul nggak bahwa memang karena Pak Jokowi sudah mengetahui.
Hasil rekapitulasinya ini makanya sebagian dari relawan itu sudah pelan pelan diarahkan ke Pak Prabowo.
karena banyak juga informasi di elite yang mengatakan bahwa pilihannya pak jokowi
Jokowi ini diberikan dukungannya ke Pak Prabowo.
Kita tidak mau mentafsirkan itu dengan secara spekulatif.
Tapi faktanya hari ini arahnya apa yang disampaikan Pak Jokowi itu muaranya ke Pak Prabowo. Udah.
Salah satunya pemimpin yang berani.
Pemimpin yang tidak punya ketakutan.
Itu aja udah, kita tak usah ribet-ribet.
Itu kan arahnya kan ke Pak Prabowo semua.
Lantas apalagi mau dibantah lagi?
Jadi dari pidatonya Pak Jokowi Anda bisa menyimpulkan bahwa memang.
Dukungannya Pak Jokowi.
dari pilihan yang diberikan pak prabowo
dukungannya pak jokowi pada pilpres dua ribu dua puluh empat itu ke pak prabowo
Nanti kenceng nih. Iya.
Dari pidatonya bisa disimpulkan bahwa dukungannya Pak Jokowi pada pilpres.
Mentafsirkan seperti itu.
Oke, itu tafsiran Anda.
Dan tafsiran banyak relawan.
Orang boleh nafsir kok. Iya.
Ya, banyak orang menafsir demikian dan saya nggak melihat ada masalahnya ya.
Kalau orang menafsirkan itu arahnya ke Pak Prabowo ya.
Bahwa capres yang berani itu.
Coba bayangkan apa yang Pak Jokowi sampaikan, narasi besar.
Itu sama persis dan satu frekuensi persis dengan apa yang Pak Prabowo sampaikan.
Dalam konteks internasional, kita sebagai bangsa yang besar.
Ya, ada tantangan global dan lain sebagainya.
Karena itu kita perlu kepemimpinan nasional yang kuat, yang solid, yang tangguh.
Itu bahasa bahasa yang juga selalu disampaikan oleh Pak Prabowo.
Jadi kalau ada orang mengatakan, oh itu arahnya ke Pak Prabowo.
Saya pikir kita nggak bisa bantah.
Ya memang begitu.
girindra menangkap sinyal itu ya
Tapi yang paling penting itu ya bahwa elit kita ya, Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Itu menyuarakan narasi besar yang sama.
Yang ditangkap sebetulnya itu.
Kita ini kan banyak perbedaan, nggak ada masalah.
Tapi nggak perlu membuat kita jadi perpecahan.
Emang dewasa banget tuh, Bib.
Tapi kan kita perlu, ya kan, menangkap narasi besarnya, Bos.
Ya kan, narasi besar itulah yang menyatukan kita. Gitu.
Apa pun pemilu ini tentu akan memasuki fase.
Ada jadwal ya kan pendaftaran.
Ada jadwal pemilihan dan lain sebagainya.
Tapi kepentingan jangka panjang bangsa ini ya.
Bagaimana kita survive bahkan menjadi negara yang besar.
Itu yang menjadi apa namanya pegangan bagi kita bersama.
Jadi Gerindra menangkap pidatonya Pak Jokowi itu ditujukan sebagai bentuk endorsement kepada Pak Prabowo.
Satu frekuensi yang sama.
Frekuensi yang sama.
Bang Adian, itu tadi ditafsirkan oleh Mas Noel dan juga Bang Habib.
Memang pemimpin yang berani itu ditujukan untuk Pak Prabowo Subianto, bukan ke Mas Ganjar.
Gini loh, kalau kemudian ada mantan militer.
Berkontestasi politik, berkompetisi politik dengan rakyat sipil yang biasa-biasa saja.
Dan rakyat sipilnya ini berani, yang punya nyali yang mana?
Iya dong. Yang punya nyali yang rakyat sipil yang biasa-biasa aja.
Yang tidak pernah menempuh pendidikan militer dan sebagainya.
Dia berani melawan seorang Prabowo.
Itu yang berani.
Sama seperti misalnya kemudian Jokowi dulu bertanding dengan Prabowo.
Yang berani siapa? Jokowi.
Jadi Anda tafsirannya bahwa ini memang Ganjar penerusnya Pak Jokowi.
Karena berani melawan Pak Prabowo.
Bukan karena berani melawan Pak Prabowo, tapi posisi dia. Dia rakyat biasa.
Bukan menantu Soeharto.
Bukan anak begawan ekonomi.
Bukan suami dari anak Soeharto.
Ini orang biasa.
Dan orang biasa ini dengan gagahnya dibilang.
Saya akan bertanding dengan kamu.
Yang punya nyali siapa?
Ya orang biasa ini dong.
Artinya kita harus punya alat ukur yang sama tentang apa itu keberanian.
Jangan mengarang-arang alat ukur keberaniannya.
Itu loh, sama seperti dulu.
Dia berani ketika menolak dwifungsi ABRI.
Salah satu keberanian saya coba mendukung Pak Prabowo.
Keberanian kita adalah ini persoalan pertanggungjawaban sejarah.
Dan pertanggungjawaban demokratik kita terhadap bangsa ini ya.
Karena kita nggak mau lagi kita tertipu soal dikotomi antara militer dan sipil.
Pak Prabowo pensiun tahun kalau tidak salah 1900 sekian lah ya.
Dia sudah tidak di militer aktif.
Kemudian dia.
Sibuk berbisnis dan juga sibuk berbaca buku.
Dia sangat adaptif sekali dengan sistem demokrasi, dengan realita demokrasi hari ini.
Bahwa tidak mungkin lagi yang namanya sistem junta militer itu bisa hadir di republik ini.
Kita sepakat itu.
Kemudian juga kita juga sepakat juga bahwa kalau kita tidak suka dengan sistem yang sangat militeristik.
Bahwa pilihannya jangan juga memilih pilihan pemerintahan sipil yang sangat koruptif.
Kalau soal di ukuran keberanian tadi disampaikan.
Adian kan dalam konteks head to head berbasis sejarah itu tidak fair juga.
Fakta sejarahnya hari ini Pak Prabowo membuat partai dan partainya diterima.
Nomor dua terbesar.
Bib ya. Tapi kan yang bikin partai yang berani bukan hanya Pak Prabowo aja. Semuanya.
Kalau ukurannya keberanian, ya itu faktanya keberanian Pak Prabowo.
Bayangkan sudah dihujat, dihianatin, difitnah.
Dibilang, ya Adian kemarin bilang tidak sepadan lawan sepadan.
Faktanya hari ini Pak Prabowo hari ini.
Partai yang bisa diterima.
Saya pikir yang disampaikan Pak Jokowi bukan persoalan personal begitu.
Berani melindungi kepentingan bangsa dan negara di tingkat internasional.
Dan kita dalam konteks saya tadi mengatakan itu cocok dengan Pak Prabowo.
Bukan berarti kita menafikan Pak Ganjar.
Mohon maaf, Pak Prabowo sendiri menegaskan.
Pak Ganjar juga putra putra terbaik bangsa ini.
Jadi kita nggak perlu tegang, Pak.
Kita nggak perlu tegang.
Yang sini kita anggap berani berarti yang sini nggak berani.
Enggak begitu.
Ini dalam konteks internasional lebih merupakan endorse kepada kita sebagai bangsa.
Untuk berani memperjuangkan ya kan kepentingan kita di konteks internasional.
Lebih seperti itu.
Tapi kan kemudian Pak. Gini, gini, gini.
Makanya tadi gue bilang jangan masuk wilayah itu.
Perdebatan kita akan sangat panjang.
Yang gue bilang tentang nilai keberanian.
Tadi kan mau ditunda.
Itu kan tafsiran.
Kok lo melarang tafsiran?
Bukan soal ngelarang tafsiran.
Nanti kita akan berdebat panjang.
Itu nggak masalah.
Oke, kita lanjutkan perdebatannya kalau begitu.
Bahwa Prabowo tidak pensiun.
Diberhentikan bukan karena apa?
Ada keputusan mahkamah militernya. Enggak boleh juga dong ya.
Ada keputusan DKP-nya.
Dewan Kehormatan Perwiranya.
Belum debat capres nih.
Makanya dari tadi gue sudah bilang.
Jangan masuk perdebatan itu.
Kita bicara tentang substansi ya.
Bahwa ada orang biasa-biasa saja.
Lalu melawan menantu mantan presiden.
Menjaga bangsa ini lebih baik.
Begitu lu bilang bahwa dia pensiun.
Gua akan sampaikan data baru.
Dia tidak pensiun.
Ada surat BKP-nya.
Kemudian diberhentikan. Loh, artinya yang problem ada informasi.
Udah kita lebih buat santai.
Bicara tentang ke depan.
Apa yang disampaikan Pak Jokowi.
Itu ke depan.
Bukan ke belakang.
Nah, inilah logikanya yang salah.
Apa yang salah? Kenapa bicara tentang ke belakang?
Informasi.
Salah ke depan.
Data lu salah kok.
Balik lagi dong ke laptop.
Debat kayak begitu.
Nanti ini kesalahan.
Minum dulu, Bang.
Kita sih nggak pernah worry.
Langkah lu sudah wise.
Soal soal HAM dan lain sebagainya.
Faktanya Gue juga.
Kan Nggak. Ramah.
Nggak ngaruh juga.
Bagi Pak Prabowo tiga kali nyapres, pertama dengan Ibu Mega sebagai wakil 2014.

Nggak ada masalah lah.
Ada yang mau serang dan lain sebagainya, Pak Prabowo tetap berani maju menyampaikan gagasan-gagasan.
Besarnya soal bangsa ini.
Dan itu yang berulang kali disampaikan.
Saya mungkin ada 4-5 kali mencatat ya kata-kata berani.
Bukan keberanian personal.
Berani berkelahi secara fisik.
Tapi berani memperjuangkan kepentingan bangsa.
Jangan mau didikte bangsa lain.
Dan itu sama kayak.
Minggu lalu Pak Prabowo habis-habisan memuji Pak Jokowi terkait nikel.
Kita nggak akan ekspor yang mentah dan lain sebagainya.
Kita diserang Uni Eropa dan lain sebagainya.
dan itu disampaikan oleh pak jokowi di pidato
Pak Prabowo seminggu sebelumnya di
Dikuatkan lagi oleh Pak Jokowi.
Nah, itu menurut saya yang lebih penting bagi kita.
Jadi Anda tetap menafsirkan bahwa itu pidatonya untuk Pak Prabowo.
Gini loh, Mbak, itu berani. Dia lebih baik perdebatan ini nanti bulan November gitu loh.
Karena ini yang mengatakan berani yang mentafsirkan. Tapi kalau dipancing sekarang.
Kalau dipancing sekarang kita nggak mundur.
Daripada panjang.
Tenang, tenang. Ngapain gini, sorry.
Ngapain kemarau lama-lama?
Nggak ada masalah.
Mau debat kapan pun, tapi yang paling penting ini narasi besarnya.
Narasi besar kita sebagai bangsa.
Balik lagi dong ke Musra dan Sebentar.
Karena presiden yang pidato bahwa memberikan kriteria dan ciri-ciri.
Sebelumnya kan presiden memberikan.
Kriterianya melalui ciri ciri fisik.
Nah, kemarin kan ciri-ciri sifat.
Nah, ini Presiden sendiri yang menyampaikan.
Berani ini bagaimana nih tafsirannya Mas Umam?
Berani dekat dengan rakyat.
Saya ingin membatasi dulu ya, karena konteksnya itu.
Ini karena presiden sendiri yang menyampaikan kan.
Jadi itu yang memantik Tadi itu sangat bijak.
Jawaban sangat bijak.
Kenapa sangat bijak?
Karena saya melihat sepertinya dalam hati bersiul-siul malam ini.
Karena data tadi itu bukan hanya Bang Muni yang tercekat.
Buahnya begini apalagi bosnya.
Berarti data yang kemarin ditampilkan di Musra itu.
Sangat berbeda dengan positioning Pak Jokowi sendiri.
Yang kemarin juga ikut mendeklarasikan pencapresan Pak Ganjar.
Bagaimanapun juga itu kemudian memberikan bobot politik yang berbeda.
Nah, oleh karena itu tadi kita cermati yang disampaikan oleh Bang Adian.
Bang Adian sendiri juga kemudian melakukan reaksi yang cukup keras.
Karena bagaimanapun juga positioning Pak Prabowo 20 sekian persen.
Kemudian Pak Ganjar 19%.
Kalau saya lihat itu bukan skema margin of error, bang.
Karena itu basisnya itu model pembobotan.
Betul, itu ada mekanisme itunya.
Nah, kalau misal skemanya pembobotan.
Maka kemudian meskipun itu konteksnya hanya selisih sekian persen.
Tetapi ada angka psikologis di sana.
Nah, inilah yang kemudian menciptakan persepsi yang berbeda.
Nah, kalau misal kemudian impactnya Pak Jokowi tidak mengumumkan.
Bahkan tadi yang disampaikan oleh Bang Muni sendiri.
Pak Jokowi menyatakan nanti saja.
sebuah koalisi terbentuk
sebuah koalisi terbentuk
Setelah koalisi terbentuk.
itu berarti artinya dari hasil
Sebenarnya koalisi sudah terbentuk.
Yang mempengaruhi.
Tetapi ketika ada pesan nanti di akhir akhir saja.
Ini juga memunculkan sebuah pertanyaan baru.
Bagaimanapun juga Pak Jokowi adalah petugas partai dari PDIP.
Kalau kemudian memberikan pesan nanti di belakang saja.
Apakah kemudian ada yang ingin ditata ulang?
Maka kemudian muncul persepsi.
Jangan-jangan keberpihakan oleh Bang Noel.
Atas sepengetahuan Pak Jokowi sendiri.
Dibenarkan oleh Bang Noel ya.
Bang Noel dalam.
Dialog kita sebelumnya Anda mengatakan Anda sudah bertemu dengan Pak.
dan seperti itu
Untuk minta izin.
apakah begitu ya
Kasih kesempatan saya dulu dong.
Bang Noel sepertinya susah untuk menjawabnya.
Sudah minta izin sama Pak Jokowi ya mendukung.
Kasih kesempatan saya dong.
Kasih kesempatan saya.
Bahwa kami itu bukan dari panitia.
Bahwa siapa pun bisa mentabulasi sesuai dengan hasil tiap minggu.
Dan buat saya.
Semua kan punya alat hitung.
Tapi ini yang pasti bukan dari panitia Musa.
Dan yang terakhir saya tegaskan.
Kita menyerahkan ke Pak Jokowi.
Itu bukan konsumsi publik.
Dan kami nggak menampilkan presentasi.
Tapi tadi Anda katakan saya.
Saya mengutip apa yang tadi Anda sampaikan.
Anda membenarkan bahwa kurang lebih sama.
Maksud saya begini loh.
Dengan data yang dikeluarkan tiap minggu hasilnya.
Kita kan semua kan di media kan bisa hitung.
Ada juga versi yang itu.
nanti kita break dulu
Setelah ini saya akan beri kesempatan ke Bang Adian. Bukan dari Pani.
Bukan dari panitia musda.
Begitu. Gini Kurang lebih sama tadi Anda.
Provinsi Pak Prabowo menang di 11 provinsi.
Dari berapa tempat.
Oke.

tetap bersama kami di political show
bagaimana mengurangi pendekatan masyarakat
bagaimana untuk memperoleh kebanggaan yang beragam
terima kasih anda
terima kasih yang bersama kami di political show
Dan kita akan langsung bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Mataram.
Saya mau menyapa Wismoyo dan juga Haiki.
Bagaimana kemudian teman-teman melihat ini intervensi?
Bukan intervensi ya, pengaruhnya Pak Jokowi pada kontestasi Pilpres 2024 yang mungkin disebut sebagai
Sebagian besar orang terlalu dalam masuknya. Siapa dulu mungkin? Wismoyo, Anda sebagai mahasiswa akan
Mengikuti preferensinya Pak Jokowi atau punya pilihan sendiri? Ya, Baik, terima kasih atas kesempatannya.
Mbak. Videonya mati nih. Tes. Oke, silakan lanjut yuk. tes, Tes. Ya. Tes, bisa dilihat, Mbak. Silakan, silakan. Jadi barangkali terkait
Dengan perdebatan panjang yang dilakukan oleh Bang Adian dan teman-teman yang ada di stasiun.
CNN. Jadi ada beberapa hal yang mungkin barangkali tidak bisa kita dengar secara detail karena memang.
Pembahasan yang saya rasa itu pembahasan di lingkungan elit politik. Apa yang disampaikan.
Dari awal sampai dengan pada sesi ataupun kesempatan yang diberikan kepada kita. Jadi.
Terkait dengan pertanyaan Mbak, dua pertanyaan yang di mana saya melihat gerakan yang dilakukan oleh Pak Jokowi yang
Di mana kalau saya mengacu kembali terkait dengan desas-desus semenjak pertemuan dengan para ketum partai.
Pada tanggal 2 April 2023 kalau tidak salah. Jadi ada dugaan bahwa Pak Jokowi akan menjadi kunci.
Partai pemerintah yang di mana kembali diperkuat usai gelar acara halal bihalal dengan para ketum parpol.
Pada tanggal 2 Mei. Poinnya apa nih? Jadi di sini saya melihat bahwasannya kalau kita mengacu pada
Etika politik misalkan, sejatinya seorang pejabat tidak sepantasnya menggunakan kekuatan jabatan.
Untuk kepentingan di luar daripada kebutuhan jabatan atau negara. Nah, jadi di sana kita melihat abuse of power ataupun penyalahgunaan.
Kekuasaan yang dilakukan oleh Pak Jokowi yang sebagaimana yang ada dugaan di publik bahwasannya Pak Jokowi ini.
Apa namanya? Jadi harapan kita bahwasannya keterlibatan Pak Jokowi ataupun intervensi yang
Dilakukan oleh Pak Jokowi ini tidak terlalu dalam karena memang takutnya itu bisa mengganggu sistem politik ataupun demokrasi.
Jadi Anda nggak akan mengikuti preferensinya Pak Jokowi ya, punya pilihan sendiri ya?
Barangkali saya tidak akan mengikuti hal demikian karena memang sekarang masih perkembangan yang terjadi saat.
Haiki, bagaimana, apakah juga sama tidak akan mengikuti preferensinya Pak Jokowi?
Dan bagaimana melihat masuknya Pak Jokowi terlalu dalam dalam kontestasi Pilpres 2024?
Baik, terima kasih. Mungkin kalau dari saya melihat dengan apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Mungkin secara mungkin di kalangan teman-teman atau kawan-kawan yang paham di dunia politik.
Pasti akan menganggap bahwa Pak Jokowi adalah petugas partai.
Tapi bagi kami masyarakat awam, ketika Pak Jokowi mendukung satu calon.
Otomatis mindset yang ada di kami bahwa Pak Jokowi berbicara atas dasar.
Sebagai presiden.
Sehingga sebagaimana kita ketahui bahwasanya presiden apa pun itu kegiatan kontestan politik.
Maka dalam kemampuannya sebagai presiden tidak diperkenankan.
Ikut campur bahkan memihak pada satu calon.
Sehingga kalau dikatakan akan mengikuti ataupun tidak, mungkin saya rasa secara pribadi tidak akan mengikuti.
Baik, itu suara teman-teman milenial ya.
Sangat bagus sekali bahwa teman-teman milenial.
Punya independensi memilih capresnya sendiri, memilih siapa yang akan dijadikan pemimpin pada 2024.
Tidak akan terpengaruh terhadap preferensinya Pak Jokowi.
Dan harusnya Pak Jokowi tidak masuk terlalu dalam di kontestasi Pilpres 2024.
Itu yang tadi dikatakan oleh teman-teman mahasiswa. Bagaimana?
Kalau campur terlalu dalam, terlalu jauh, terlalu dalam itu berapa meter.
Itu kan tadi dikatakan oleh teman-teman mahasiswa.
terlalu jauh itu berapa meter terlalu dekat berapa senti
Tidak boleh menunjukkan. Jadi kalau
tidak boleh menunjukkan keberpihakannya
Dalam, jauh, terlalu itu kuantifikasi yang relatif.
tapi yang pasti begini
Di mata mereka ini.
Betul, betul. Kita mau ngomong jadi terlalu dalam, terlalu jauh, terlalu dekat.
Nah, kita bicaranya begini.
Bahwa Pak Presiden Joko Widodo ini kan selain pemimpin negara, kepala negara, kepala pemerintahan, dia juga pemimpin politik.
Pemimpin politik di mana? Dia bukan ketua umum parpol.
Tapi maksud saya begini loh.
Dalam pengertian begini.
Mungkin apa bisa jadi Pak Presiden cuma campur dalam agenda-agenda besar.
Untuk koalisi partai nggak terlalu campur misalnya.
Silahkan aja partai-partai berunding.
Misalnya begitu loh.
Anda meyakini bahwa presiden tidak ikut campur dalam pembentukan koalisi partai?
Itu banyak yang meragukan loh Mas Muni.
Loh, faktanya Pak Presiden kan menerima.
Kalimat itu salah.
Ntar dulu, jangan main salah-salahin.
Maksud saya begini.
Kemarin Pak Jokowi kan mengundang.
Ketum parpol, tidak mengundang Nasdem.
karena itu koalisinya sudah menutupi
Itu kan salah satu bentuk intervensi koalisi.
Kampanye dia begini nih.
Menunggu arahan Jokowi.
Menunggu instruksi Jokowi.
Menunggu perintah Jokowi.
Itu saja lu sudah menyeret-nyeret presiden untuk masuk-masuk dalam wilayah pilpres.
Terakhir saya bicara dengan Pak Presiden.
Ya kalau kita nggak bilang kita nggak ikut Pak Jokowi, pemerintah Jokowi, ya salah juga dong.
Mau ikut siapa gitu?
Relawannya. Terus mau ikut siapa?
Mau ikut lu, perintah lu kan nggak mungkin.
artinya presiden jokowi
Relawan Jokowi bukan relawan Adian.
Nah, maksud saya begini loh.
Pak Jokowi itu pasti pada posisi satu titik dia akan menggunakan kenetralannya.
Jadi dia jaga.
Kita tahu betul apa ininya Pak, concernnya Pak Jokowi.
Masih ada berapa undang-undang penting yang harus dijaga stabilitas politiknya.
Ke partai-partai gitu loh.
Undang-undang kesehatan, perampasan aset, banyaklah.
Nah, Pak Jokowi pada satu titik juga.
Kader PDI Perjuangan.
Itu nggak dipungkiri.
Tapi satu sisi dia pemimpin koalisi.
Enam partai ini.
Yang juga harus kita jaga.
Jadi menurut saya pikir-pikir.
Bahwa Jokowi pasti akan menentukan posisi yang tepat pada waktunya.
Oke, menentukan posisi yang tepat.
Kalau saya setuju dengan teman-teman mahasiswa itu.
Makanya saya tidak setuju dengan pernyataan-pernyataan Musra.
Menunggu instruksi, menunggu arahan.
Sampai kapan pun Jokowi tidak akan memberikan instruksi apa pun.
Sampai kapan pun Jokowi tidak akan memberikan arahan.
Kenapa dia harus menempatkan diri sebagai presiden?
Dan petugas partai.
Tidak bisa berpihak.
Sebagai kader partai dia bisa berpihak.
Tapi sebagai presiden tidak bisa.
Pernyataan-pernyataan mereka ini menjebak.
Dan betul kekhawatiran mahasiswa itu.
Dan Jokowi tidak boleh ditarik-tarik ke situ.
Jadi nggak ada lagi tunggu arahan Jokowi.
Tunggu perintah Jokowi.
Ketika itu disampaikan.
Kalian bukan relawan yang baik.
Kalian menjerumuskan presiden.
Presiden sayang sama mereka.
Ngambek aja dikasih wamen.
Gua keluar, gua bubar.
Dapat gitu loh.
Tapi Bang Adian terakhir.
PDI Perjuangan meyakini bahwa presiden tidak mungkin berbeda pilihan ya.
Dengan PDI Perjuangan?
Dalam konteks saya kader partai, dia kader partai.
Loyalitas Presiden Jokowi terhadap partainya.
Tapi bahwa sebagai presiden.
Sebagai kepala negara.
Sebagai kepala pemerintahan.
Dia tidak bisa berpihak seperti itu.
Dia nanti akan berpihak di TPS.
Saya pikir ada standar moral dan etika.
Yang menjadi pedoman perilaku penyelenggara negara. Ya.
Itu batasannya adalah ketika sudah memasuki rezim pemilu.
Rezim pemilu itu adalah adanya pasangan calon.
Di antaranya begitu.
Kita fix menjadi calon dan lain sebagainya.
Di situlah baru bisa.
Orang dinilai.
Netral atau tidak.
Kalau sekarang mau netral atau berpihak ke mana?
Orang para pihaknya juga belum clear gitu kan.
Tapi kalau Pak Jokowi berupaya mengkonsolidasikan.
Pendukung pendukungnya di koalisi pemerintahan saat ini.
Itu menurut saya hal yang sangat wajar.
Karena ada kepentingan yang besar.
Bagaimana prestasi kita sebagai bangsa.
Terus berlanjut ya setelah pemerintahan ini.
Oke, silakan Bang Noel.
Menanggapi tadi teman-teman mahasiswa.
Punya kekhawatiran bahwa tidak akan mengikuti preferensinya Pak Jokowi.
Meskipun mungkin preferensinya Pak Jokowi berbeda dengan pilihan PDI Perjuangan.
Ini jumlahnya 60% loh.
Di pemilih muda ini.
Itu bagus sekali ketika mahasiswa punya daya kritis.
Dalam melihat kontestasi buat 2024.
Ya, kita sebagai ya pernah menjadi mahasiswa sih.
Saya berharap daya kritis tetap ada.
Kedua, tugas mahasiswa sebagai agen perubahan.
Lantas sebagai kelompok penekan.
Tetap kuatkan demokrasinya.
Karena kalau seandainya demokrasi kita dibajak oleh para elit.
Kemudian para kleptokrasi.
Yang akhirnya bangsa ini hancur.
Yang dihancurkan itu demokrasinya dan NKRI ini.
Nah, makanya saya senang sekali ketika kawan-kawan mahasiswa ini masih tetap punya daya kritis lah ya.
Jangan sampai daya kritisnya itu hilang.
Karena ikut terjebak dengan konsentrasi politik yang belum jelas ini.
Tapi kalau misalnya presiden mengarahkan dukungan ke Prabowo gimana?
Ya itu bagus.
Kan tadi Anda
Kalau yang itu bagus.
Namanya ambigu.
Nggak ambigu.
Kalau ini gini.
Hak kritisi itu tetap dijaga.
Ambigu.
Kritis itu boleh.
Ketika tapi pilihan Jokowi ke Prabowo itu bagus.
tidak ada yang salah
Coba langsung masuk.
Kalau menyenangkan itu bagus.
Keberpihakan presiden terhadap satu dua pihak tertentu itu berpotensi ditafsirkan.
Dan itu kemudian membuka ruang.
Bahkan pada titik tertentu membuka ruang terjadinya politisasi lembaga negara yang itu tidak boleh terjadi.
Nah, concern tadi dari mahasiswa itu sangat clear.
Di undang-undang itu clear.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
dua ratus sembilan puluh sembilan mengatakan presiden wakil presiden memiliki hak politik
Tetapi harus ditarik pada ranah privat dan ranah publik.
Pada domain privat dan domain publik.
Dalam konteks domain publik bisa.
Tapi dalam konteks domain privat.
Yang kemudian terkait dengan agenda politik beliau.
Termasuk golongan dan juga partai beliau.
Ranahnya bukan di situ.
Presiden itu simbol negara.
Dan netralitas kekuasaan negara.
Itu adalah prasyarat bagi hadirnya demokrasi yang adil.
Jadi presiden tidak boleh menunjukkan keberpihakannya.
boleh tanya satu hal
Pernyataan menunggu instruksi, arahan dan perintah Jokowi.
Dalam konteks itu membuka ruang.
Terjadinya politisasi lembaga negara.
Tetapi pada saat yang sama.
Kemudian bukan hanya berlaku pada teman teman di relawan.
Tetapi Pak Jokowi sendiri.
Sepertinya menikmati posisi itu.
Habis dapat jabatan dia bunyinya kencang. Kepada Pak Jokowi.
Kalau misal Pak Jokowi memiliki keinginan.
Untuk mengonsolidasikan basis kekuatan politik.
Ada baiknya juga ide.
Kalau misal Pak Jokowi mendirikan partai politik.
Jaringan relawan bisa menjadi.
Karena dalam konstitusi disebutkan.
Yang berhak mengusung capres dan juga cawapres.
Hanya partai politik.
Adalah dan gabungan partai politik.
Relawan adalah bagian dari.
Suplementer begitu ya.
Oke, itu menurut Bang Adian.
Dan setelah ini kita akan menyaksikan.
Penampilan dari teman-teman komika.
Bagaimana mereka melihat.
Dan juga memotret kondisi.
Relawannya Pak Jokowi yang tampaknya kocar kacir ini.
Nggak tahu sebagian udah ada di Prabowo.
Sebagian lagi di Mas Ganjar.
Dan sebagian lagi masih menunggu.
Titahnya Pak Jokowi ke mana.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Tepuk tangan untuk diskusi.
pertama kali kami
Panas sekali. Panas sekali.
Sini ada banyak sekali dari perwakilan toh. Betul. Ada perwakilan dari Projo. Betul.
Perwakilan relawan Pak Ganjar, perwakilan relawan Pak Prabowo. Ya. Tapi bapak-bapak mohon maaf.
Kita ini dari rakyat awam. Pertanyaan kita cuma satu. Ke mana perwakilan Pak Anies?
Baswedan. Cuman itu sebenarnya yang jadi pertanyaan kita. Ini keras nih, keras nih. Cuma satu. Ada dong. Di mana? Di rumah nontonin kita.
Oh iya, Iya. Salam lu, halo Cie yang nggak kebagian relawan Jokowi. Oh iya. Coba aja tuh. Ini tapi benar nggak sih kehadiran di sini atas dasar presentasi survei?
Tapi yang jadi pertanyaan kita, Pak, ini kan kalau kita ngeliat di sosial media. Sosial media itu kan orang-orang tuh cuma
Ngomongin cuma tiga nih. Antara Pak Ganjar, Pak Prabowo, atau Pak Anies. Semuanya pada kita bayangin.
Coba toh ya. Kalau misal.
Misalnya Pak Ganjar nggak jadi capres, relawan Jokowi akan lari ke Pak Prabowo pasti.
Kemungkinan besar. Ya. Kalau misalnya Pak Prabowo nggak jadi capres, relawan Jokowi akan lari ke
Pak Ganjar. Benar. Kalau misalnya Pak Prabowo dan Pak Ganjar nggak jadi capres, relawan Jokowi
Akan Oh iya pasti. Nggak rela. Pasti akan jadi Iya. Udah capek-capek kerja, aduh masa dukung Anies. Iya, kayak gitu. Iya kan, Gitu. Bisa jadi seperti itu. Iya. Jelas. Tapi yang jadi
Pertanyaan kita nih.
Kan.

Katanya pilihlah pemimpin yang rambutnya putih dan jidatnya.
hoon juga ada yang nggak moms ada detto ya gue kenal ashleyonn joker juga itu tidak biasa lihat foods catalog
Pertemuan ada Pak Prabowo juga di situ. Benar. Pak Jokowi bilang, ini kan Pak Prabowo udah sering
Nyapres ya. Berarti sekarang 2024 giliran Pak Prabowo. Oh, untuk capres? Bukan, untuk introspeksi. Oh.
Mungkin bisa jadi untuk capres. Bukan, ya. Tapi yang terbaru tuh. Ya. Terbaru Pak Jokowi memberikan kriteria pemimpin.
Ada empat katanya Pak ya. Yang satu, paham hati rakyat. Ya. Kedua, tahu kebutuhan rakyat. Ya. Yang ketiga,
Adalah pekerja keras, dan yang keempat pemberani. Ya. Dari keempat ini harusnya kita semua tuh sudah bisa.
Langsung tahu, Pak. Apa tuh? Kalau Pak Jokowi nggak dukung siapa pun sebenarnya. Kayaknya. Ya. Karena kan keempat kriteria ini.
Ada di semuanya. Iya, karena tiga-tiganya ya semua paham hati rakyat. Benar. Tapi kan nggak tahu.
Dilakukan atau enggak. Satu. Kedua, tahu kebutuhan rakyat.
Ya. Tiga-tiganya tahu kebutuhan rakyat. Cuman kita nggak tahu yang didulin itu kebutuhan rakyat atau
Kebutuhan partai. Nah, itu kita nggak tahu. Itu kita nggak tahu. Nah, yang ketiga juga kerja keras. Ya tiga-tiganya juga kerja keras. Ya.
Karena mau pemilu. Benar. Iya. Dan yang keempat, pemberani. Tadi udah jadi perdebatan sengit. Siapa yang paling
Pemberani antara Pak Ganjar dan Pak Prabowo. Padahal kan kalau kita lihat tiga-tiganya itu
Pemberani, semuanya pemberani. Pak Ganjar. Ya. Cuman Pak Ganjar salah satu dari sedikit pejabat yang
Berani menolak Israel. Oke, setuju. Pak Prabowo, sepak terjangnya udah tergambar. Ya. Militer kurang pemberani apa?
Dan di antara semuanya kita harus akuin, Pak Anies lah yang paling pemberani. Ya. Oke, kenapa tuh? Ih,
Karena udah ada Pak Ganjar, udah ada Pak Prabowo, Pak Anies masih berani nyapres. Cukup berani sebenarnya.
Itu. Dan nekat. Iya benar. Gitu. Karena Pak, kalau menurut Iya. Apa maksudnya itu?
Karena kalau kita nih untuk semua relawan, yang perlu kita ingat, siapa pun yang kita dukung, kita harus
Ingat, relawan itu adalah manusia, bukan sekedar angka. Nama saya Muhammad Ronaldo. Nama saya
Duto Triaji. Terima kasih. Terima kasih. Ya, oke. Itu tadi sentilan-sentilun dari teman-teman komisi.co, Aldo dan juga.
Ya, terima kasih sudah hadir malam hari ini setelah berapa purnama, berapa episode gak hadir ya. Pulang kampung semua.
Terima kasih penampilan dari teman-teman Komisi co sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Ini baru pemanasan jelang kontestasi Pilpres 2024. Semoga nanti kalau misalnya sudah.
Pendaftaran semuanya lebih mengedepankan soal gagasan dan juga ide. Sekali lagi diharapkan.
Relawannya Pak Jokowi tidak menyeret Pak Jokowi terlalu dalam dalam kontestasi Pilpres 2024 karena
Mayoritas menginginkan presiden tidak cawe-cawe dalam kontestasi Pilpres 2024. Dan terima kasih.
Sekali Bapak-bapak sudah hadir di studio. Saya Rifana Pratiwi pamit. Kita ketemu lagi di Political.
Show hari Senin depan jam 20.30. Terima kasih juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Mataram. Sampai jumpa minggu depan.